Surya Paloh hari ini bertemu dengan Jokowi gitu loh.
Kalau kita menilai masuknya adalah.
Sampah organik harus benar benar kering agar bisa diproses menjadi briket.
Mentransformasi bisnis model Indonesia Exim Bank.
Terkesan dengan kakak lu yang pergi DBL All Star waktu itu masih ke Australia ya.
Terutama dalam soal sistem pemerintahan berbasis elektronik ini adalah itu.
Bahwa mereka memiliki informasi bahwa diplomat Rusia bertanggung jawab.
Lu lari dari rumah ke Pokeba.
Tibalah saatnya Hoyak Batuang dimainkan.
Solusinya adalah harus mengambil bantuan dana tunai atau kita ambil dari pinjaman online.
Atau mulai rutin mengkonsumsi aneka suplemen untuk meningkatkan imunitas tubuh seperti madu.
Jadi memang tidak ada solusi lain begitu ya, walaupun kemudian kalau setahu saya di kampus Anda peraturan rektor itu sudah direvisi begitu.
Tentang sejarah film dan media baru.
Bagaimana merubah mindset dia dalam menghadapi stresor ya.
Sepertinya tidak mampu dicapai.
Semua pengalaman itu kita gabungkan.
Ketika semuanya terlambat untuk memperbaiki keadaan, inilah ancaman sesungguhnya kita hari ini dan masa depan.
Namun masih terjebak dalam sistem yang dirancang untuk mempercepat klaim pengungsian mereka.
Jadi mereka punya mekanisme.
Seminggu terapi, terus pas tes bisa nih.